Inilah suasana aneka lomba yang dilakukan oleh empat orang kakak beradik di Sidoarjo, Jawa Timur, Senin siang.
Keceriaan tampak dari wajah mereka meski dilaksanakan hanya dengan memanfaatkan aneka barang yang ada di sekitar rumah.
Kakak beradik ini mengaku sengaja menggelar lomba makan kerupuk.
Masukkan paku dalam botol.
Hingga tarik tambang sebagai pengobat rindu akan kemeriahan suasana perayaan kemerdekaan Republik Indonesia pada tahun-tahun sebelum masa pandemi.
Meski sederhana dan hanya melibatkan keluarga,
Kakak beradik ini mengaku senang dapat merasakan aneka lomba yang biasa digelar pada saat 17-an.
Dan berharap wabah virus corona yang saat ini terjadi dapat cepat mereda.
Bisa main berlomba-lomba sama teman-teman kampung.
Sekarang karena pandemi gini, PPKM gini.
Malah kita merayakan kemerdekaan di rumah saja. Eh, kok iso kabeh sih?
Dengan digelarnya lomba-lomba secara pribadi dengan protokol kesehatan ketat,
Kakak beradik ini mengaku menambah semangat untuk turut berjuang membangun bangsa di masa pandemi saat ini. Riko Hardiansyah,